Apa yang terlintas di pikiran Anda jika berlibur ke Bukit Tinggi?
Jam Gadang, Ngarai Sianok, atau Gua Jepang.
Selain lokasi wisata tadi, Anda juga bisa berburu kuliner Itia Ladomudo.
Mengintip pembuatan kerupuk sanjai.
Dan mencicipi nikmatnya nasi kapau dan kuliner pedas lainnya.
Anita Mai punya ceritanya untuk Anda.
Semua rasanya menyatu dengan sempurna.
Oh my God, keripik balado rasanya durian.
Bukit Tinggi, kota yang bisa ditempuh sekitar 2 jam perjalanan dari Padang ini.
Pernah menjadi ibu kota negara pada masa pemerintahan darurat Republik Indonesia.
Selain wisata sejarah, Bukit Tinggi juga menjadi surga berbagai kuliner legendaris.
Kuliner khas Bukit Tinggi hingga kini masih banyak diolah secara tradisional.
Duo tigo toko di Padang, sabuah sajo toko basi.
Duo tigo bunga nan kambang, sabuah sajo nan di hati.
Nah, itu adalah pantun berbahasa Minang yang cukup terkenal ya sebagai budaya Minang.
Tapi yang lebih terkenal lagi ini adalah kulinernya.
Di Bukit Tinggi ini saya akan mengajak Anda semua untuk berburu kuliner legendaris.
Waduh, berapa kilo nguleknya, Bu, sehari, Bu?
Berapa kilo? Banyak. Banyak.
Kadang 20, kadang 18. 20.
Pasar bawah ini buka pukul 5 pagi hingga 5 sore.
Seperti pasar pada umumnya, pasar ini menjual berbagai bahan makanan.
Tapi di pasar ini kita bisa menemukan pedagang yang menjual bumbu-bumbu khas masakan Minang yang siap diolah.
Kalau ini bumbu apa, Uni?
Bumbu pensini.
Coba lihat, pensi itu apa ya?
Sarandana Maninjau.
Karang danau, bumbunya kayak gini. Apa aja ini, Uni?
Ada laos, jahe, bawang merah, bawang putih, kunyit, terutama bumbu kambing.
Berbagai bumbu siap olah dijual di pasar ini.
Seperti dari bumbu rendang, gulai, dan bumbu-bumbu dasar yang sudah dihaluskan seperti bawang putih dan bawang merah.
Anda cukup menyebut bumbu apa yang ingin dibuat. Penjual akan meraciknya untuk Anda.
Sangat praktis dan rasanya dijamin otentik.
Nah, selain bumbu siap olah, kita juga bisa membeli beragam jenis lauk khas masakan Padang yang juga siap disajikan.
Saya menemukan sebuah lapak yang menjual kikil dan usus sapi isi telur yang biasa disebut tambunsu.
Kalau gulai kapau.
Ini.
Gulai iya sama. Usus ya? Ya, usus. Usus. Kok ada isinya ini apa?
Udah pakai bumbu langsung.
Mau mencoba boleh.
Hmm, boleh emang dicoba.
Udah ada bumbunya.

Nasi kapau.
Nasi kapau ke Pasar Lereng ya. Makasih ya, Pak. Ya, ya.
Di Pasar Lereng Los Lambung kita bisa menikmati nasi kapau kuliner khas Padang.
Dengan harga sekitar 25 ribuan, kita sudah bisa menikmati seporsi nasi kapau.
masak lereng lohs lambung
Dengan lauk kikil dan tambun.
Su.
Lauk yang tersedia sangat beragam.
Ada gulai ayam, rendang daging, dan juga sayuran.
masak lereng lohs lambung
Makan dengan tangan seperti ini memang cara terbaik untuk menikmati nasi kapau.
Wah.
masak lereng lohs lambung
masak lereng lohs lambung
masak lereng lohs lambung
masak lereng lohs lambung
Belum dikasih bumbu.

Sambal, terus ada kuahnya juga.

Kuliner legendaris lain yang wajib dicicipi adalah itiak lado mudo atau itik cabai hijau.
Kawasan Ngarai Sianok tidak hanya terkenal dengan pemandangan alam yang mengagumkan,
Tapi juga kuliner Itiak Lado Mudo.
Kuliner ini bisa kita temukan di hampir setiap rumah.

Pedas cabai hijaunya ini dicampur sama bumbu-bumbu khas masakan Padang.
Nggak terlalu pedas, nggak terlalu manis, atau nggak terlalu asin.
Semua rasanya menyatu dengan sempurna.
Jadi penasaran juga ini gimana ya proses pembuatannya.
Proses pembuatan itiak lado mudo cukup panjang.
Itik yang telah dibersihkan dibakar terlebih dulu sebelum dicampur dengan bumbu.
Selain agar daging itik lebih lembut, aroma asap dari proses pembakaran juga menambah cita rasa tersendiri.
Bumbu yang digunakan adalah bawang putih, bawang merah, jahe, kunyit, laos, dan cabai hijau yang dihaluskan.
Pertama-tama, goreng bawang merah yang diiris halus.
Setelah bawang mulai kecoklatan dan harum, masukkan bumbu halus.
Tunggu beberapa saat hingga bumbu masak dengan

Bumbu yang sudah masak dicampur ke dalam panci berisi itik yang sudah dipotong-potong.
Masukkan juga daun salam, daun kunyit, daun jeruk, dan serai untuk menambah aroma dan rasa.
Proses masak masih dilakukan dengan cara tradisional, yaitu menggunakan kayu sebagai bahan bakar.
Setelah mencicipi berbagai kuliner khas Minang, mari mampir ke pusat oleh-oleh di kota Bukit Tinggi.
Yang paling dicari oleh para wisatawan adalah.
yang paling dicari oleh para wisatawan adalah
Ternyata sekarang keripik balado punya berbagai macam rasa.
Salah satunya rasa durian.
Kita langsung cobain aja di sini ya. Oke deh kalau gitu.
Oh my God, keripik balado rasanya durian.
Yuk kita intip sedikit proses pembuatannya.
Pertama, singkong dikupas dan dicuci lalu dipisahkan berdasarkan ukurannya.
Singkong kecil diiris bulat tipis, sementara singkong besar dipotong memanjang dan agak tebal.
Setelah itu digoreng di wajan besar yang berisi minyak kelapa asli, kemudian dicampur bumbu balado.
Resep turun-temurun menjadikan masakan Minang menjadi makanan favorit yang tersebar di seluruh Indonesia.
Tapi rasa otentik masakan yang disajikan langsung di Ranah Minang memang tak ada yang mengalahkan.
Anita Mae, Bukit Tinggi.